Aksi penyelamatan sejumlah anak buah kapal motor Pinang Jaya yang tenggelam di Laut Jawa berlangsung dramatis.
Orang berhasil diselamatkan, sedangkan 3 orang lainnya dinyatakan hilang.
Diduga kapal tenggelam akibat gelombang tinggi.
Dalam rekaman video dari telepon seluler ini, terlihat aksi heroik anak buah kapal Serasi 2.
Saat menyelamatkan sejumlah anak buah kapal KM Pinang Jaya yang tenggelam di Laut Jawa.
Anak buah kapal KM Pinang Jaya yang terombang ambing selama 19 jam di laut bertahan menggunakan kayu palet yang mengapung.

Orang ABK kapal, sebanyak 12 ABK berhasil diselamatkan kapal Serasi 2 dan dibawa ke Surabaya.
Sedangkan tiga orang ABK lainnya diselamatkan KM Mutiara dan dibawa ke Indramayu, Jawa Barat.
Sementara tiga orang dinyatakan hilang dan masih dalam pencarian.
Kurang lebih, kapal terhempas ombak mengalami kemiringan hingga tidak bisa kembali ke kanan.
Itu dari mana ke mana?
Dari Sunda Kelapa tujuan Samarinda.
Sementara Syah Bandar sudah memberi peringatan larangan berlayar pada kapal dengan tonase di bawah 1000 GT.
Bahwa KM Pinang Jaya dari Sunda Kelapa menuju Samarinda.
Pada posisi yang saya katakan tadi itu mengalami musibah di kecepatan.
7.3 knot. Di 18 kru, 12 yang selamat, 8 orang.
Kita belum ketemu.
Hingga saat ini Syah Bandar masih fokus dalam proses penyelamatan dan pemeriksaan ABK KM Pinang Jaya.
Untuk mengetahui kronologis kejadian.